Inilah nota biaya perawatan pasien COVID-19 yang meninggal dunia.
Atas nama Ria Angelina Siregar yang ditagihkan pada keluarga.
Dari biaya senilai 456 juta rupiah yang telah didiskon pihak rumah sakit,
Keluarga masih harus diminta membayar 448 juta rupiah.
Besarnya biaya yang ditagih membuat suami Ria Hermansyah dan pihak keluarga
Mengaku tak sanggup membayarnya.
Meski pihaknya telah mendepositkan uang ke rumah sakit 166 juta rupiah.
Biaya perawatan pasien COVID-19 bernilai fantastis yang ditagihkan rumah sakit ini.
Membuat keluarga mengadukan nasibnya lewat surat pada Dinas Kesehatan Kota Medan.
Hingga kasus ini pun viral di media sosial.
Dalam isi suratnya, keluarga mempertanyakan janji pemerintah yang akan menanggung.
Semua biaya perawatan pasien COVID-19.
Sehingga semua uang deposit di rumah.
Sakit dapat dikembalikan pada keluarga.
Deposito dari deposito itu masih ada memang sisa 79 lagi.
Kalau ini dipotong dari deposito yang dibilang orang itu non medis 87 juta ini.
Tapi kita sebagai pihak keluarga tidak terima karena ini pasien COVID.
Keluhan keluarga berawal saat disodori tagihan perawatan rumah sakit.
Selama 25 hari sejak 26 Juli 2020.
Terkait kasus ini, pihak rumah sakit pun angkat bicara.
Rumah sakit mengaku sempat menyodorkan tagihan senilai 456 juta rupiah.
Namun kini tagihan itu dialihkan ke Kementerian Kesehatan senilai 366 juta rupiah.
Setelah keluarga menyatakan tak sanggup membayar.
Namun pihak keluarga masih tetap harus membayar 80 juta rupiah.
Untuk biaya perawatan dan obat yang tidak ditanggung.
Menyedihkan, di tanggal 19 Agustus pasien meninggal.
Karena biaya besar, kita tawarkanlah kepada keluarga pasien.
Untuk kita tagihkan ke Kemenkes.
Terhadap jumlah yang 456 juta tersebut.
Akhirnya pasien setuju, kita pun setuju.
Hingga Kamis sore, rumah sakit menunggu kedatangan Hermansyah.
Suami Ria Angelina guna menandatangani berkas permohonan pembayaran.
Sebagian biaya perawatan pasien COVID-19 yang akan diajukan ke Kemenkes.
Sementara pihak keluarga berharap semua biaya perawatan ditanggung pemerintah.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.